Telah berani membawa tawananku.
Remukkan tulang mereka satu persatu.
Dan jangan kau kasih mereka ampun.
Mereka telah berani mencoreng arang di wajahku.
Baiklah, Kinagaraja.
Permohonanmu bisa aku kabulkan.
Aku bisa menyembuhkan anakmu.
Ki Jalu, ayo pergi dari sini.
Baik, Mas.
Siapa gadis itu sebenarnya?
Dia telah membuat pedang Sulaimanku retak.
Dan aku menyesal telah menuduh dia berbuat jahat.
Ampuni aku, ya Allah.
Ingat Kinagaraja, aku telah menolong anakmu.
Sebagai sembah baktimu.
Kau dan anakmu harus menjadi abdi setiaku seumur hidupku.
Kami akan menjadi abdi setiamu.
Kami akan setia.
Aku terima sumpah setiamu.
Jika melanggar, kau terima hukumanku.
Gampang ujub, nafsu angkara.
Tapi mengapa aku malah dituduh mau mencuri?
Tidak, Ki. Aku yang salah.
Nimas, kalau mau menolong, ya sudah menolong saja.
Tidak usah dipikirkan untung ruginya.
Berbuat baik itu seperti buang hajat.
Plung. Hehehe. Yang
Buang.
Kita harapkan kembali.
Serahkan saja semua.
Aku melihat banyak sekali rintangan dan godaan.
Yang akan menghadang di depanmu, Nimas.
Ingat, selalu eling dan waspada agar selamat.
Beunghar tatangga jadi atina.
Nyimas kenal aki-aki itu?
Aki-aki itu sepertinya bisa membaca pikiranku.
Kepanjangan namaku, Ki Fakir Miskin.
Kerahkan seluruh kaki tanganmu.
Cari orang yang telah berani membawa tawananku.
Remukkan tulang mereka satu persatu.
Dan jangan kau kasih mereka ampun.
Mereka telah berani mencoreng arang di wajahku.
Ayo Ceng, cepetan Ceng.

Awas! Benteng!
Suara ledakan itu berasal dari dalam gua.
Jangan dekat itu, bahaya.
Nyimas Rara Santang.
Apa yang sedang terjadi?